Balutan suara Rendy Pandugo yang menyerupai John Mayer bisa mengecoh pendengarnya.
Mungkin itu juga yang menjadi alasan single ini juga dirilis di Malaysia dan juga Singapura.
Selanjutnya hadir The Groove, band yang telah berdiri selama 19 tahun tersebut.
Baru saja merilis video klip terbaru untuk lagu mereka.
Yang bertajuk Bawalah Daku.
Lagu ciptaan Dika Ruslan ini sebenarnya pernah dibawakan oleh Puput Melati pada tahun 2000.
Namun kini dikemas ulang oleh The Groove.
Satu hal yang menarik dari lagu ini adalah keikutsertaan pemain perkusi Rejos.
Bernyanyi di samping Rika dan Reza.
Sehingga harmonisasi vokal The Groove pun terdengar menarik.
Lagu ini merupakan single kedua dari album Forever You'll Be Mine yang dirilis pada Mei lalu.
Video pertama datang dari girl band Korea asuhan YG Entertainment, Blackpink.
Kali ini mereka merilis sebuah video klip untuk single terbarunya yang berjudul Stay.
Dengan mengandalkan balutan pop ballad, Stay menjadi salah satu video klip dari dua buah klip yang dirilis secara bersamaan.
Balutan nada-nada sederhana yang mudah diingat.
ditambah dengan video klip yang berbeda
Dengan visual yang menarik, membuat video klip Stay begitu menyenangkan untuk dinikmati.
Meski demikian, video klip Stay menghadirkan ingatan akan senior mereka yang sudah lama tidak terdengar, 2NE1. Yutanto Prasetyo, CNN Indonesia.